Ngabuburit di kota Ambon, Maluku, Anda akan menemukan kudapan satu ini.
Namanya kue Yahudi.
Kue satu ini selalu diborong pembeli saat menjelang waktu berbuka puasa.
Lihat saja, kuenya tinggal hitungan jari di dalam loyang.
Karyawan toko menyebut sejak dibuka, pembeli sudah menghabiskan 15 loyang kue.
Kue ini terbuat dari olahan tepung terigu, telur, gula pasir, sirup, dan dihiasi taburan coklat di atasnya.
Saat ditanya, karyawan mengaku belum mengetahui alasan pemilik toko memberi nama kue Yahudi.
Meski terdengar asing, nyatanya kudapan ini laris manis.
Ingin berbuka dengan yang lebih unik lagi?
Bisa coba dimsum dengan aneka karakter lucu ini.
Lihat saja, bentuk dimsum warna-warni dengan karakter hewan ini menarik perhatian.
Dan langsung diserbu pembeli di kawasan Masjid Agung Al Akbar.
Surabaya, Jawa Timur.
Selain dimsum, warga juga bisa berburu makanan dan minuman takjil lainnya.
Mulai pentol bakso, aneka nugget, hingga jagung bakar dan minuman segar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.